Apa ini semua ada kaitannya sama kamu?
Atau ada yang kamu sembunyiin dari aku lagi, Mas?
Dan kenapa Pak Randy menyerang Mas Nino?
Soal Randy, saya pastikan itu sebuah kesalahan.
Randy tidak menyerang Nino.
Dan saya sedang berusaha membuktikannya ke pihak polisi.
Katanya Mas Randy ditangkap karena kasus penyerangan atas nama El Nino Prasetya.
Itu temen aku, dia sakit flu.
Makanya dia pakai masker kayak Om Randy, mah.
Kamu tau dari mana Om Randy flu?
Pas kemarin sama papa, aku ketemu sama Om Randy.
Om Randy pakai masker sama topi.
Kenapa Randy pakai masker sama topi?
Apa benar dia lagi flu?
Atau hal itu dilakukan untuk menutupi identitasnya?
entah kenapa aku merasa ada yang disembunyikan soalnya sama mas el
Yaudah kita pulang aja.
sulit rasanya mak
Kalau menduga Randy bekerja sendiri.
Atau diperintahkan orang lain.
Randy itu kan asisten Aldebaran yang loyal.
Ini pasti ada hubungan dengan Aldebaran.
Apa maksudnya Anda nyuruh asisten Anda untuk nyerang saya?
Apa jangan-jangan Mateo yang sudah nikam saya adalah orang suruhan Anda juga?
Jangan bicara konyol, Elnino Prasetya.
Sudah jelas Mateo adalah orang suruhan dari istri Anda.
Untuk masalah Randy.
Saya pastikan itu hanya kesalahan.
Saya akan buktikan.
Aldebaran gak mengakui perbuatannya.
Apa sih sebenarnya yang direncanakan sekarang?
Ih, ya nggak apa-apa, Pak.
Ini mobil siapa, Pak?
Saya pemilik rental mobil, Pak.
Kemarin polisi sempat mendatangi saya untuk meminta keterangan soal mobil ini.
Dan saya ke sini untuk menyampaikan informasi bahwa terjadi kesalahan mengenai penyewa mobil ini.
Jelas-jelas mobil itu yang buntutin aku kemarin.
Yang disampaikan Aldebaran kalau ini sebuah kesalahan.
Permisi, Pak.
Silakan duduk.
Terima kasih.
Saya mau meralat keterangan yang saya berikan kepada polisi kemarin.
Sebenarnya bukan Randy yang menyewa mobil saya yang ditanyakan oleh anggota kepolisian.
Kemarin itu kesalahan.
Karena berkasnya tertukar.

Ini, Pak.
Bukan Abdullah Randy penyewa mobil itu.
Tapi ada penyewa lain.
Jadi saya minta maaf karena sudah memberikan kontak yang salah.
Jadi ini sebuah kesalahan.
Berkasnya semua lengkap di sini, Pak.
Bapak bisa cek?
Di sini lengkap tertulis data penyewa mobilnya.
Bapak bisa ambil keterangan dari orang yang bersangkutan.
Apa Anda yakin kalau berkas ini tertukar?
Pak Adam, dalam hal ini Anda telah mengganti keterangan.
Kalau sampai Anda berbohong dalam informasi ini,
Maka Anda akan tahu resikonya.
Ya Pak, saya tahu.
Baik, kami akan menindaklanjuti keterangan Anda.
Jika kami memerlukan informasi lebih lanjut,
Maka kami akan menghubungi Anda kembali.
Berarti bukan Randy yang menyewa mobil itu.
Apa berarti memang semua ini kesalahan seperti apa yang dikatakan Al?
Sudah jelas Mateo adalah orang.
Suruhan dari istri Anda.
Untuk masalah Randy.
Saya pastikan itu hanya kesalahan.
Mending aku tunggu saja kabar dari kepolisian.
Asisten rumah tangganya.
Apa rencana yang gue buat akan berjalan mulus?
Apa Adam sudah melakukan bagiannya?
Kok mama di sini kenapa?
Mama cuma pengen denger dari kamu.
Ada apa sebenarnya?
Let's go.
You didn't come home last night.
Kamu gak pulang.
Kamu gak kasih kabar ke mama.
Kamu bisa bayangin gak?
Betapa cemasnya istri kamu.
Kamu gak angkat telepon Andin juga.
Aku emang gak angkat karena aku lagi ngurusin sesuatu, Ma.
Dan aku memang sengaja memberitahukan itu semua ke Andin kalau masalahnya udah selesai.
Ini soal Randy kan?
Ada apa sebenarnya antara Randy sama Nino?
Aku sudah bilang, masalah Randy itu hanya kesalahan.
Dan biar aku yang urus semua, Ma.
Mama tenang aja sama Andin.
Aku baik baik aja kok.
Apa pun itu, kamu gak bisa bertanggung jawab untuk semua hal.
Kamu harus bisa berbagi.
You're not a superhero. You're not a superman.
Kamu gak bisa bertanggung jawab untuk kebahagiaan orang.
Kamu harus bisa membahagiakan diri kamu sendiri.
Remember that.
kamu harus ingat itu
Kamu lanjut kerja.
Mama pulang ya.
Makasih ya, Ma.
Kamu harus bisa membahagiakan diri.
jangan mengapa mapa shit
Andai saja aku bisa membaginya dengan mama.
Dan aku gak bisa, Ma.
Aku harus selesaikan semuanya sendiri.
Aku udah selesai, Pak.
Aku dalam ya. Silakan, Pak. Makasih, Pak.
Ya Allah, aku betul-betul gak tega.
Mateo kenapa belum hubungin aku juga ya?
Kalau sampai Mateo nggak terima tawaran itu.
Artinya Elsa nggak bisa secepatnya meninggalkan tahanan ini.
Kalau udah seperti ini, Nak.
Nomor ini dari Surabaya.
Kamu terima tawaran saya?
Gimana kalau 2 miliar?
Gak mungkin, itu terlalu banyak.
Kamu jangan macem macem ya.
Mau apa enggak?
Saya nggak ada kalau sebanyak itu, Mateo.
Kalau nggak ada, nikmatin aja di penjara.
Dari mana aku bisa punya uang sebanyak itu?
Kalau Elsa tahu Mateo minta uang 2 miliar.
Malah semakin stres.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini udah.
Udah, udah, udah.
Bagaimana keadaan kamu, Nak?
Kepikiran Nino terus, Pak.
Udah, kamu gak usah mikir macam macam.
Papa udah ketemu sama Nino.
Soal pernikahan aku.
Nino belum memutuskan apa apa.
Tapi dari yang Papa lihat.
Apa yang.
Gak usah nangis lagi.
Sedih. Ya. Makasih ya, Pak.
Papa pulang dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi.
Ya Allah, kenapa jadi begini?
Dari mana aku dapat uang 2 miliar?
Elsa masih sangat sedih, Ma.
Dia nanyain Nino terus.
Dia takut Nino menceraikan dia.
Kasihan Elsa ya, Pak.
Dengan orang tuanya Ibu Elsa?
Ada apa ya, Dok?
Mari ikut ke ruangan saya.
Nanti bantuin aku ya.
Aku dapat tugas dari guru aku.
Nanti mama bantuin.
Karena mama harus pergi.
Mama ada urusan.
Lah, kok mama pergi?
Mama ada urusan sebentar.
Tapi mama janji setelah mama pulang.
Mama langsung bantuin Rena untuk bikin PR.
Yuk turun sayang.
Kok perasaan gue jadi gak enak gini sih?
Kayaknya rumah tangga Andin sama Pak Bos.
Mulai ada huru hara lagi nih.
Kita mau pergi ke mana, Bu?
Kita ke PT Aldebaran Sejahtera ya.
mau masuk so helps ya
adiknya minta dukungan lu
Daripada aku berasumsi.
Lebih baik aku tanya langsung sama kamu.
Dan aku harap.
Aku bisa mendapatkan jawabannya hari ini.
Begini, Pak.
Bu.
Lihat, sepertinya.
Bu Elsa.
Tidak ada.
gak ada istri
Sembuh.
Ya Allah, gimana ini Elsa, Pa?
Bu Elsa dari kemarin baru makan sekali.
Itu pun karena ada Pak Nino yang nyuapin.
Karena ada Pak Nino.
Selebihnya makanannya tidak pernah disentuh.
Saya jadi khawatir terhadap kondisi Bu Elsa.
Kalau terus-terusan begini.
Pak, cari parkir aja ya.
Saya nggak lama kok, cuma sebentar.
Ya, baik, Bu.
Ada yang bisa saya bantu?
Ada Pak Aldebaran ya?
Pak Aldebarannya ada, Bu?
Beberapa hari yang lalu Pak Aldebaran pesan ke saya.
Kalau datang Ibu Andin boleh langsung ke ruangan beliau.
Silahkan Bu, liftnya sebelah sana.
Ya, makasih ya.
Katanya ada masalah di dalam.
Kok dia gak nyuruh aku masuk sih?
Nggak dikunci nih. Kenapa
Mas bangun, Mas.
Kamu kenapa ke sini?
Kamu yang kenapa?
Kenapa kamu ngigo? Dan kamu teriak?
Rena mau direbut sama orang. Siapa yang merebut Rena?
Pak, kita nggak bisa diem aja loh, kasihan Elsa.
Aku nggak mau kalau Elsa sampai kenapa-kenapa.
Coba Bapak telepon ya, telepon Nino ya.
Ya coba kamu telepon Nino deh, ajak bicara lagi aja, Pa.
Yaudah, makasih ya.
Siang, Pak. Siang, Pak.
Alhamdulillah meeting udah kelar, mudah-mudahan project ini bisa jadi.
Project yang sukses.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu lagi sibuk?
Ini Papa dan Mama mau ketemu kamu sebentar.
hari ini bisa
Bisa bisa, Pak. Kebetulan.
Hari ini aku baru habis kelar meeting.
Kalau Papa mau ya kita ketemu setengah jam lagi, Pak.
Oke, kita ketemu di sana ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gimana, Pak? Bisa ketemu kan?
Ini kita langsung ketemu sama Nino di Royal Garden Cafe ya.
Aku tahu Elsa salah.
Tapi semoga Nino masih mau memberikan Elsa kesempatan. Ayo, Ma. Kamu mimpiin Rena soal apa?
Kabarin aku. Dan kamu gak pulang ke rumah.
Ini pasti ada masalahnya sama urusannya Randy kan?
Apa ini semua ada kaitannya sama kamu?
Atau ada yang kamu sembunyiin dari aku lagi, Mas?
Dan kenapa Pak Randy menyerang Mas Nino?
Soal Randy, saya pastikan itu sebuah kesalahan.
Randy tidak menyerang Nino.
Dan saya sedang berusaha membuktikannya ke pihak polisi.
Tapi kenapa Rena bilang pas dia pergi sama kamu dia ketemu sama Pak Randy ya?
Dan Rena bilang sama aku, Pak Randy pakai topi dan masker.
Ya emangnya kalau Randy pakai topi, pakai masker kenapa nih?
Kebetulan Randy juga lagi flu.
Mas Nino soalnya nelfon aku tadi.
Dan dia bilang.
Mas Nino telepon aku, ada apa ya?
Apa ada hubungan sama kasusnya Pak Randy?
Kalian duluan ya.
Yaudah, ayo nak. Let's go.
Maaf aku telepon kamu. Aku cuma ingin tahu.
Apa kamu sudah dengar kalau aku diserang sama Randy?
Iya, Mas, aku udah tahu.
Dan aku juga udah tahu kalau Pak Randy udah ditahan kan di kantor polisi.
Sebenarnya ada apa sih, Mas?
Gini, Din, aku agak sedikit heran. Kenapa Randy sampai menyerang aku?
Apa kamu tahu alasannya?
Aku nggak tahu dan aku juga nggak ngerti sih.
Tapi aku mau nanya deh sama kamu, Mas.
Apa kamu benar-benar yakin yang menyerang kamu itu adalah Pak Randy?
Sebenarnya sih agak samar-samar.
Karena kan waktu itu aku hampir pingsan.
Tapi seingat aku, orang tersebut pakai topi dan juga masker.
Pakai topi dan masker.
Ya udah kalau gitu, Mas.
Yang menyerang dia pakai topi dan masker.
Dan Rena ketemu sama Pak Randy.
Dia sedang pakai topi dan masker.
Kamu terima telepon dari Nino.
Membahas masalah ini dengan Nino.
Dan sekarang kamu membawa masalah ini dan membahasnya sama saya.
Dan kamu lebih percaya Nino daripada saya.

Kamunya sendiri, Mas.
Kalau aku mau ingin menanyakan sama kamu aja.
Aku mau ikut, kamu gak ngebolehin.
Kamu suruh aku tunggu di rumah.
Setelah aku udah tunggu di rumah, apa kamu pulang?
Aku telepon kamu berkali-kali.
Terus aku mau tanya sama siapa?
Dan sekarang pun saya sudah jelaskan semuanya sama kamu kalau ini adalah sebuah kesalahan.
Dan kamu gak percaya sama saya kan?
Kamu pernah bilang ke saya.
Kalau kamu dihukum sebagai pelaku pembunuhan Roy.

Itu adalah sebuah kesalahan.
Karena kamu tidak membunuh Roy.
Dan kamu minta saya percaya.
Dan sekarang saya jelaskan ke kamu.
Kalau Randy ditangkap polisi itu adalah sebuah kesalahan.
Dia tidak menyerang Nino.
Saya hanya meminta waktu untuk memastikan.
Untuk membuktikan kalau semua ini hanya kesalahan.
Apa susah percaya sama saya?
Harusnya aku percaya sama kamu.
Kalau semalaman saya nggak pulang.
Udah buat kamu khawatir.
Saya mau menjelaskan semuanya ke kamu.
Kalau saya sudah dapat semua bukti.
Kalau saya udah bisa membuktikan semuanya.
saya gak mau setengah setengah soal itu
Makasih ya untuk penjelasannya.
Terima kasih udah mau percaya sama saya ya.
Secepatnya saya akan bereskan masalah ini.